Pemirsa Viral, pernahkah Anda mencicipi atau setidaknya mendengar istilah anggur laut?
Nah, jika belum, saya akan ajak Anda untuk mencicipi kuliner yang dipercaya bisa bikin awet muda ini.
Selain dikenal sebagai Umibudo di Jepang,
Anggur laut juga dijuluki kaviar hijau karena harganya yang sangat mahal.
Wilayah pesisir pantai Singaraja, Bali.
Menjadi wilayah yang dipilih Kadek Lila untuk membudidayakan anggur laut.
Bagi masyarakat Bali, anggur laut dikenal dengan nama bulung boni.
Secara luas, tumbuhan bernama ilmiah Caulerpa sp ini dinamakan lawi-lawi.
Penghasil terbesar anggur laut di dunia adalah Okinawa, Jepang.
Yang biasa menyebutnya sebagai Umi Budo.
Di Jepang, umibudo merupakan makanan mewah yang amat mahal.
Tak heran dicap juga sebagai kaviar hijau.
Umi Budo hanya bisa dipanen di saat musim panas.
Dan jumlahnya cukup terbatas.
Harganya mencapai Rp700.000 per 1 kilogram anggur laut segar.
Di sini, anggur laut dikembangkan dengan sistem tambak.
Agar mudah mengontrol pemberian pupuk, sinar matahari, dan kualitas airnya.
Anggur laut dipanen setelah kurang lebih 30 hari.
Tergantung intensitas cahaya matahari.
Batang yang sudah mencapai 7 cm dipilih untuk dipasarkan.
Sementara sisa batang lainnya dijadikan.

Anggur laut yang sudah dipilih kemudian disterilisasi dengan sistem ozon.
Hasilnya pun bisa langsung dimakan setelah sehari semalam diendapkan.
Berarti boleh dicoba sekarang?
Taste-nya menunjukkan di mana dia hidup.
Kalau rasanya seperti ini kan asin memang.
Kalau bisa dengar ada ini ya, bunyi meletus-meletus ya.
Ada sensasi ini yang mahal sebenarnya, sensasi peletus-peletus ini, sensasi meledak-meledak di mulut itu ya.
Dia menggambarkan di mana dia tinggal.
kalau rasa dia menggambarkan dimana dia ditumbukan
karena dia mau di laut
Jadi ya, asin memang asin.
Dan kalau memang airnya bagus, itu terasanya segar di mulut.
Saya makan anggur laut ini kayak makan.
Kalau kita makan sushi nih, Mas.
Ini kayak makan telur salmon yang ada topping. Ya, kayak
Karena rasa dan teksturnya yang khas, anggur laut paling cocok apabila dijadikan appetizer.
Seperti rujak ataupun salad yang cantik ini.
Karena apabila dimasak ataupun bersinggungan dengan air hangat,
Dikhawatirkan bisa mengurangi khasiatnya.
Karena mengkonsumsi anggur laut dipercaya bisa membuat kita semakin awet muda.
Ruli Kurniawan, Lovina, Bali.